Memanfaatkan akhir pekan, bakal calon Presiden Ganjar Pranowo memilih mengikuti fun run di Jakarta pada Minggu pagi.
Ditemani istri Siti Atiko, Ganjar membuka acara bertema Bank Jateng Friendship Run itu di kawasan Lapangan Banteng.
Kehadiran Ganjar justru dimanfaatkan sejumlah warga yang ikut dalam acara tersebut untuk bersuah foto.
Saat ditanya terkait cawapres, Ganjar tak mau banyak berkomentar.
Semuanya punya potensi.
Bapak, Bapak, Bapak, Pak, geser dulu, Pak.
Hah? Siapa aja, Pak?
Ya yang 10 itu.
Lain lagi dengan bakal capres pilihan Gerindra Prabowo Subianto.
Prabowo memilih menikmati akhir pekan dengan menonton konser grup band Dewa 19 di Surabaya, Jawa Timur pada Sabtu malam.
Terlihat Prabowo duduk manis sambil menikmati aksi panggung Ahmad Dhani CS di antara ribuan Baladewa, sebutan fans untuk Dewa 19.
Ini dilakukan usai safari politiknya di Jawa Timur.
Salah satunya bertemu Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono di Pacitan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.